Sementara hingga Kamis kemarin, ratusan pengikut Taat Pribadi masih bertahan di tenda-tenda Padepokan Dimas Kanjeng di Probolinggo.
Meski kumuh, mereka tetap menolak pulang dengan berbagai alasan.
Para pengikut kini hanya menuruti perintah Marwah Daud Ibrahim sebagai pemimpin pengganti Taat Pribadi.
Hingga Kamis kemarin, ratusan pengikut Dimas Kanjeng Taat Pribadi masih bertahan di Padepokan.
Meski berulang kali diminta untuk pulang, namun mereka tetap menolak.
Para pengikut Taat Pribadi ini bahkan rela tinggal di tenda-tenda bekas dan kumuh.
Mereka yang tetap bertahan memiliki beragam alasan, mulai dari ingin mencari ketenangan, ibadah, hingga enggan pulang karena harta benda di kampung sudah habis dijual.
Nggak mau pulang, andai kata mau pulang, mau pulang ke mana? Karena rumah dan tempat tinggalnya sudah dijual.
Terus ini biaya makan apa itu gimana orang-orang?
Biaya makan sementara setelah kami tanya kepada yang bersangkutan, jadi dia dapat.
Sumbangan dari teman-teman Pak, sama-sama.
Selain masih mempercayai Dimas Kanjeng Taat Pribadi, ratusan pengikut ini juga menolak tudingan Majelis Ulama Indonesia yang menyatakan ajaran Dimas Kanjeng sesat.
MUI bilangkan memvonis sesat, sesatnya itu sesat yang bagaimana?
Orang Hindu, orang Kristen, Konghucu di sini tidak saling dipaksakan untuk mengikuti keyakinan orang lain.
Nah, di situlah yang dikatakan sesat bagaimana.
Tudingan sesat yang dialamatkan pada Dimas Kanjeng dinilai para pengikutnya.
Hanyalah omongan warung kopi.
Apalagi Ketua Yayasan Marwah Daud Ibrahim terang-terangan membela Dimas Kanjeng yang dianggap justru berjasa bagi banyak orang.